Berbicara seputar upaya penegakan hukum memang tak selalu mudah seperti yang satu ini.
Aksi kejar-kejaran bak film action antara polisi dan pencuri truk terjadi di Jawa Barat pada hari Jumat kemarin.
Polisi mengejar pelaku dari daerah Indramayu hingga tertangkap di daerah Sumedang.
Video aksi kejar-kejaran yang berlangsung hampir 1,5 jam ini pun kemudian menjadi viral.
Aksi kejar-kejaran antara petugas polisi dan pencuri truk ini tengah viral beredar di media sosial.
Layaknya film laga, sebanyak 6 mobil Polantas PJR Ditlantas Polda Jawa Barat mengejar pelaku dari Tol Cipali daerah Indramayu pada Kamis 18 Januari kemarin.
Pelaku nekat melarikan diri dan petugas pun tetap mengejarnya hingga daerah Sumedang.
Aksi kejar-kejaran ini berlangsung selama hampir 1,5 jam.
Pelaku sempat menabrak pelang gerbang tol dan beberapa kendaraan di Pasar Haurgeulis, Indramayu.
Memasuki daerah hutan di Sumedang, pelaku kehilangan kendali dan truk yang dicurinya jatuh ke jurang.
Meskipun terguling, pelaku masih berusaha kabur.
Namun, petugas dan masyarakat sekitar berhasil mengejar si pencuri truk.
Untuk mengamankan pelaku dari amukan massa, petugas langsung mengamankannya ke Polres Subang.

Pelaku yang tertangkap diketahui berinisial EM dan berusia 48 tahun.
Hingga saat ini petugas masih memeriksa kasus ini.
Diketahui masih ada dua tersangka lain yang identitasnya sudah diketahui polisi dan tengah dalam pengejaran.